Usai menjalani pemusatan latihan di Yogyakarta,
Pemain tim nasional menjalani pemusatan latihan di lapangan sekolah Pelita Harapan Karawaci, Tangerang.
Dari 29 Oktober hingga 1 November.
Pelatih Alfred Riedl fokus pada kekompakan tim dan juga penyelesaian akhir dalam pemusatan latihan kali ini.
Sebanyak 24 dari 27 pemain tim nasional Indonesia senior mengikuti pemusatan latihan.
Di lapangan Sekolah Pelita Harapan Karawaci Tanggerang pada Minggu pagi.
Tiga pemain belum dapat mengikuti latihan, yaitu Andik Firmansyah yang masih membela tim Selangor FC, Irfan Bachdim.
Dan pemain naturalisasi Stefano Lilipaly.
Menurut pelatih tim nasional Indonesia Alfred Riedel,
Pemusatan latihan kali ini akan berfokus pada kekompakan tim dan taktik dalam penyerangan.
Sebelumnya, tim nasional Indonesia telah merilis daftar 27 nama pemain untuk pemusatan latihan di Karawaci.
Sebelum terjun dalam kejuaraan AFF di Filipina 19 November mendatang.
Dalam waktu dekat, tim Indonesia akan melakoni dua uji coba tandang melawan Myanmar pada 4 November.
Dan melawan Vietnam pada 8 November.
Dodi Wahyudi, Tanggerang.